Hari ini sejumlah sekjen partai tim pendukung Jokowi Maruf mengadakan pelatihan juru bicara di Hotel Oria Menteng, Jakarta Pusat.
Sementara Partai Gerindra berharap juru bicara yang sering mengeluarkan pernyataan kontroversial bisa dilatih agar tidak sembarang berujar dan mengedepankan pernyataan yang substantif.
Setelah mengadakan rapat koordinasi dengan 9 sekjen koalisi partai politik pendukung Jokowi Ma'ruf Amin.
Terbentuklah tim pemenangan kampanye Jokowi Ma'ruf pada hari Minggu kemarin di Menteng, Jakarta Pusat.
Senin pagi seluruh sekjen kembali menggelar rapat untuk mengadakan pelatihan juru bicara di Hotel Oria Menteng, Jakarta Pusat.
Sekjen P3 Arsul Sani menjelaskan rapat kali ini diadakan untuk menyiapkan para juru bicara Koalisi Indonesia Kerja.
Beberapa materi pada pelatihan ini yaitu teknik tentang public speaking, bagaimana cara merespon hoax atau ujaran kebencian.
Dan tentang pengetahuan kinerja Jokowi selama 4 tahun terakhir.
Ini khusus rapat.
Untuk menyiapkan para juru bicara dari Koalisi Indonesia Kerja, ya. Masing-masing partai mengirimkan 10 orang wakilnya.
Dan saya kira agendanya dua, ya, atau materinya saya kira dua atau tiga yang utama.
Pertama ya tentu kan teknik tentang public speaking itu kan perlu juga dikuasai dan di refresh bagi yang sudah menguasai. Kemudian.
Yang kedua, kita kan juga sudah melihat selama 3 hari ini sejak pengumuman capres-cawapres.
Itu apa yang berkembang di media sosial soal hoax, ujaran kebencian, kemudian juga fitnah-fitnah.
Nah, itu kan kami sudah mengidentifikasi dan pada hari ini ya kita juga ingin sampaikan dan ingin kemukakan juga.
Bagaimana cara kita merespon soal hoax, ujaran kebencian.
Dan fitnah yang dikembangkan oleh pihak-pihak lain itu.
Pengacara Farhat Abbas menjadi salah satu jurubicara yang ikut dalam pelatihan hari ini.
Bukan hanya Farhat Abbas, dua pengacara tenar Sunan Kalijaga dan Rasman Arif Nasution juga masuk jajaran jubir pada tim pemenangan Jokowi Ma'ruf.
Sementara itu, Partai Gerindra mengapresiasi langkah tim pemenangan Jokowi melatih juru bicara, terutama yang sering mengeluarkan pernyataan kontroversial.
Dikutip dari laman detik.com, anggota Badan Komunikasi DPP Gerindra Andre Rosiade berharap
Tim sukses Jokowi dapat melatih para jurubicara untuk mengedepankan pernyataan yang substansif.
Andre menginginkan Pilpres 2019 menjadi ajang adu gagasan, bukan penyebaran hoax.
Oke, setelah Capres-Cawapres mendaftar, genderang perang seolah ditabuh.
Belum resmi dibentuk tapi tim sukses atau setidaknya mereka yang menyebut dirinya tim sukses.
Kedua pasangan calon saling balas pernyataan.
Inilah indahnya demokrasi, semua bebas sampaikan aspirasi.
Kita bahas malam ini bersama.
Narasumber samping saya sudah ada Mas Ferry Juliantono, Waketum Gerindra.
Mas Ferry, selamat malam. Selamat malam.
Terima kasih sudah datang ke sini.
Dan juga ada Dedek Prayudi atau Kang Uki ya, juru bicara bidang, selamat malam, juru bicara bidang kepemudaan Partai Solidaritas Indonesia PSI.
Kemudian ada Mas Nyarwi Ahmad, Direktur Presidential Studies Decode UGM.
Mas Nyarwi, selamat malam. Selamat malam.
Terima kasih hadir kembali di sini.
Saya ke Mas Ferry dulu, persiapan tim ses sudah sejauh mana, Mas Ferry?
Ya, pertama setelah pemeriksaan kesehatan, baru 1-2 hari ke depan kita akan mulai.
Rapat untuk pembentukan tim kampanye resmi nasional dari partai-partai koalisi.
Nah, nanti di situ baru dirumuskan.
Termasuk yang menarik soal ketua tim kampanye ya, ketua tim kampanye terutama yang kalau kata Mas Fadli harus bisa dihubungin.
Orang yang nggak boleh sibuk segala macam. Yang masuk kriteria itu siapa?
Sudah ada berapa orang?
Sudah ada berapa orang?
Sudah ada berapa orang?
Ya, ada beberapa nama lah.
Kalau yang senior.
Kalau ada yang.
ya ada beberapa
Muda juga ada.
Bang Zul masuk termasuk?
Ya, ada beberapa lah.
Nanti kan usulannya ada nama-nama dari PKS dan persetujuan dari partai-partai koalisi.
Oke, bagaimana dengan dari kubu Jokowi, sejauh mana persiapan ini?
Kubu Jokowi, para sekjen sudah bertemu setiap hari.
Sudah.
Yang tim inti sudah terbentuk ya?
Postur dari tim pemenangan sudah ada.
Dan nama-nama pun sudah diisi.
Hanya saja nama ketua tim pemenangan ini yang belum diisi gitu.
Syaratnya apa saja supaya bisa jadi ketua tim pemenangan kubu Jokowi?
Itu masih sedang didiskusikan.
Masih sedang diskusikan.
Per hari ini kami baru saja melakukan pelatihan seperti yang sudah diberitakan oleh para juru bicara tim pemenangan Jokowi Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Setiap partai mengirimkan kurang lebih 10 ya.
Ada yang sedikit kurang, ada yang sedikit lebih.
Dan per 2 hari lagi itu Rabu ya.
Per hari Rabu insya Allah kita sudah punya tim pemenangan sampai ke level.
Termasuk nama ketuanya sudah ada?
Masih sedang bicarakan, saya tidak bisa bilang kapannya.
Tapi siapa saja yang masuk dalam radar sejauh ini?
Pak JK masih masuk ke penasehat atau ketua tim atau?
Salah satu yang masuk ke dalam radar itu adalah Pak JK.
Termasuk Pak Mahfud juga?
Salah satunya juga Pak Mahfud juga.
Saya tidak bisa mengatakan siapa yang paling kuat atau siapa yang paling lemah. Gitu.
Nanti saja dikabari ketika tim pemenangan itu sudah ada.
Oke, tentu saja.
Mas Nyarwi, sebenarnya kalau misalnya seberapa seksi sih sebenarnya posisi ketua tim pemenangan?
Ini kan ketua.
Diperbutkan ya?
Ketua tim pemenangan kalau dalam tradisi demokrasi di Indonesia, di kita, itu kan jabatan prestisius ya.
Artinya orang orang yang pernah menduduki jabatan itu track recordnya akan dilihat.
Kesuksesan misalnya ya termasuk kegagalan juga dilihat.
Tapi kan pasti ada kesuksesan juga.
Nah, itu sering diperebutkan karena apa? Selain bahwa dia menjadi sentral dari seluruh koordinasi, tapi dia juga dianggap memiliki kapasitas merancang semuanya.
Strateginya, SDM-nya, dan seterusnya.
Tapi begini juga sebenarnya, politisi kita ini kan perlu di backup oleh orang orang profesional menurut saya juga di tim pemenangan itu.
Karena menurut saya kebetulan belajar marketing politik, itu kan tidak hanya kemampuan real politik yang dia dapatkan.
Tapi juga kadangkala cara berpikir yang lebih taktikal, lebih
Bahkan up to date dengan berbagai market intelligence data misalnya seperti itu.
Dan itu butuh tim yang membackup, yang tentu masing-masing kubu harus.
Dan termasuk ini managing people yang tidak semua orang.
Betul, betul. Karena mereka backgroundnya bisa jadi agak berbeda walaupun ada kesamaan kalau sudah satu kubu kan.
Sudah segajah katanya kan gitu.
Kata Mas Heri ya.
Jadi sebenarnya ini tapi juga itu tadi.
Problemnya ya kembali lagi karena ini kan ada perebutan kotel efek.
Nah, di situ mungkin tim pemenangan menjadi salah satu topik yang distribusi siapa yang jadi ketuanya, siapa yang jadi posisi berikutnya.
Itu akan jadi problem ya. Artinya problem dalam arti harus di-manage dengan baik.

Betul, betul. Karena itu tidak hanya menyangkut orang, tapi kontennya juga ya.
Karena bagaimana masing masing partai berebut kotel efek dengan desain pesan pesan kampanye dalam pemenangan itu.
Dan apakah itu kemudian harus dipertimbangkan dengan sangat-sangat matang oleh, sekalipun memang yang memilih nanti katanya adalah Prabowo sendiri dan Pak Joko Widodo sendiri?
Kalau menurut saya itu harus, karena kuncinya dari sana.
Kesuksesan dalam, karena ini pileg dan pilpres bersamaan ya.
Kesuksesan, jadi gini, kekalahan pertama adalah kekalahan merancang strategi.
Masuk hitung-hitungan apakah ini akan menguntungkan partai koalisi A, B, C atau tidak.
Iya, itu harus selesai di dalam rapat koordinasi ya.
Siapa bisa mendapatkan sharing peran apa, kemudian apa yang bisa peluang dimaksimalkan.
Itu harus selesai karena sebenarnya walaupun partai punya masing-masing market, apa, segmen market.
Tapi mereka juga harus paham kira-kira seperti apa yang bisa digarap, mana yang.
Itu untuk dalam tanda petik merapikan dan berbagi tugas.
Karena kalau tanpa itu, saya khawatirnya ya ada riak-riak yang kemudian malah kontraproduktif ya.
Berbagi tugas termasuk berbagi kekuasaan mungkin, Mas Fer?
Ya, kalau jadi tim kampanye pemenangan itu ada yang resmi.
Tim kampanye nasional resmi. Unsur-unsurnya adalah dari partai politik koalisi.
Kemudian ya itu pasti akan sharing di situ.
Fungsi fungsinya dan kepemimpinannya di situ akan dibentuk.
Tapi juga ada yang tim pemenangan yang sifatnya di luar tim kampanye nasional.
Yang juga sering kali itu menjadi penting tadi bagaimana itu bisa mengakomodasi.
Dari ahli-ahli yang semuanya akan kemudian ikut memberi masukan kepada tim kampanye nasional tadi.
Tapi bagaimanapun kan kita juga. Menurut saya gini juga, tim kampanye nasional belajar dari beberapa pengalaman di pilkada dan dalam pilpres yang dahulu, yang 2014.
Kalau kebanyakan orangnya juga mumet juga. Oke. Sebaiknya.
Jadi harus satu komando gitu?
Satu komando sebaiknya ya ramping.
Kalau misalkan ada penambahan jumlah personil SDM yang akan mengisi tim itu memang betul-betul dalam fungsi yang efektif.
Jadi kadang-kadang kan karena partai-partai biasanya suka store nama.
Dan udah banyak yang genit juga kan di media sekarang.
Namanya dicantum, namanya dicantumkan, tapi kemudian dalam implementasinya malah kemudian sering kali menjadi tumpang tindih.
Di luar itu ada yang tim relawan yang biasanya juga dibentuk gitu.
Dan kemudian ada yang relawan yang benar-benar murni.
Nah, itu kan bagaimana tim kampanye itu bisa secara makro itu mengaitkan itu semua.
Sebab kalau tidak dalam mata rantai kendali yang benar, itu juga kemudian bisa justru.
Justru kontraproduktif atau menghambat dari sasaran atau tujuan pemenangan sendiri.
Jadi sejauh ini siapa yang paling mumpuni untuk bisa melakukan itu semua?
Saya belum tahu, tapi 1-2 hari ke depan.
Nanti, karena kan nanti ya tadi jadi harus ada apa namanya sharing gitu kan segala macam.
Dan lebih baik nanti gitu karena harus musyawarah juga.
Apakah situasi yang genting juga dihadapi oleh petahana?
Karena kan petahana tentunya bisa lebih mudah dong.
maksudnya ketika kita berada di luar negara
Kan ya tidak harus dilihat seberapa sulit atau genting atau bagaimana.
Kalau kami sih melihatnya bukan power sharing ya, tapi lebih kepada distribution of labor gitu.
Jadi lebih kepada pembagian peran atau tanggung jawab. Gitu.
Dan kami memandang bahwa pembagian peran dan tanggung jawab ini nggak sebatas hanya soal pemenangan.
Tapi juga soal ke mana negara ini mau dibawa.
Setelah menang gitu ya.
Sehingga sedang dirumuskan juga Nawacita Jilid 2, berangkatnya dari Nawacita Jilid 1 sudah menyediakan framework seperti apa.
Lalu kelanjutannya akan seperti apa.
Nah, dari sana kami menyadari bahwa mimpi-mimpi yang tinggi ini membutuhkan juga banyak peran-peran yang harus diisi.
Misalnya ketua tim pemenangan misalnya dari partai politik kan bagaimanapun juga akan memberikan efek yang cukup baik untuk partai politik tersebut dong.
Kalau dari partai politik ya.
Kalau dari partai politik iya.
Saya sendiri sih percaya nantinya ketua tim pemenangan ini adalah seseorang yang bukan hanya berintegritas.
Bukan hanya seseorang yang dipercaya oleh seluruh partai politik.
Tapi juga dapat memberikan rasa keadilan.
Baiknya dari partai politik atau tidak?
Kalau saya pribadi sih menganggap sebaiknya tidak.
Dan sejauh ini lebih baik?
Sudah ada yang dilihat oleh PSI.
Sudah ada nama yang disarankan oleh PSI mungkin?
Menyerahkan diskusi ini kepada Pak Jokowi.
Kita sendiri tidak dalam posisi mengajukan satu atau dua nama.
Nggak, kita nggak dalam posisi itu.
Kita melihat perkembangan diskusinya saja.
Diskusinya masih sangat cair sekali.
Faktanya para sekjen itu bertemu setiap hari.
Setiap hari mereka ketemu.
Dan apa tuh namanya, bahwa ada diskusi mengenai ketua tim pemenangan ini, tapi diskusi ini bukan diskusi primer.
Jadi lebih fokus kepada diskusi ini Nawacita Jilid 2 ini mau seperti apa.
Dan kami melibatkan banyak sekali tokoh masyarakat juga.
Terus habis itu yang kedua baru kita bicara soal pemenangan.
Oke, kalau ketua tim pemenangan dua-duanya masih belum ngaku, tapi bagaimanapun sudah ada yang genit-genitan di media massa dan juga media sosial yang menyebut dirinya tim sukses menyerang pihak lawan.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kami membahas memang tim suksesnya belum resmi terbentuk, ketua
Ketua tim pemenangan kampanyenya juga belum ada, tapi memang sudah ramai.
Riuhnya sudah terasa di media massa dan juga media sosial.
Kita lihat ada beberapa pernyataan. Ini adalah salah satu pernyataan dari Farhat Abbas. Kita lihat ya.
Oke, kita baca sama-sama.
Akan diarahkan nanti yang keras yang menghadapi orang gila sana.
Kubu sana ya. Jadi kan sebutannya sana sini karena cuma dua kubu ya.
Banyak kata gilanya di sini. Saya dipersiapkan untuk melawan Fadli Zon dan lain-lainnya yang huruf F karena di sini ada.
Di sini ada.
Tapi nggak berani nyebut.
Oh gitu, oke. F tuh bisa, oke ya bisa.
Bisa siapa pun ya di kubu seberang.
Tapi persiapannya sudah sampai sedasyat ini.
Kelihatannya mau nyerang terus nih ya kalau dari Jokowi.
Justru kami menangkap bahwa banyak sekali serangan-serangan ke arah koalisi kami itu berupa statement-statement yang menyesatkan.
Dan pada hari ini training-training itu banyak memfokuskan energi kita kepada.
Statement menyesatkan itu termasuk dari yang huruf F itu?
Salah satunya.
Yang di samping ini atau yang di mana?
Tapi saya nggak tahu yang dimaksud huruf F itu.
Jadi memang apakah memang strateginya menyerang, tidak bertahan lagi?
Strategi menyerang ada.
Tapi strategi menangkis pun juga ada.
Jadi nggak mungkin juga kita expect-nya kita nyerang terus tanpa diserang ya.
Jadi pastinya akan ada momen-momen kami diserang sehingga kami menyiapkan strategi bagaimana menanggapi serangan-serangan.
Termasuk mereka yang hari ini mengikuti pelatihan jurubicara ya, kalau tidak hari ini sulit.
Sudah selesai, saya baru pulang dari sana.
Ada berapa orang total pelatihan jurubicara itu?
Ratusan, saya sendiri nggak menghitung.
Cuman memang setahu saya itu ada sepuluhan per partai, sedikit kurang ada, yang sedikit lebih ada, PSI sendiri 9 orang.
Terus kalau nggak salah itu Perindo ada 13. Saya lupa yang lainnya ya. Cuman kurang lebih di kisaran 10.
Per partai.
Tapi termasuk ada yang kontroversial nih di sini. Mungkin kita bisa lihat siapa saja yang kontroversial, tidak banyak memang kalau yang menurut data kami kita bisa lihat sama-sama mungkin.
Ada siapa saja?
Oke, sudah siap? Oke, belum, jika tidak, belum siap rupanya, belum siap, tapi kita sebutkan saja kalau misalnya di media sudah ramai.
Farhat Abbas yang tadi, kemudian juga ada Rasman Arief ya.
Apa pertimbangannya sebenarnya? Ini dia, ini kontroversi Farhat Abbas November 2013 berseteru dengan anak Ahmad Dhani.
Dan Ahmad Dhani sendiri kemudian diawali cuitan mengejek Ahmad Dhani melalui akun Twitter.
Kemudian Januari 2014 Farhad berseteru dengan Dewi Perssik. Oke.
Berseterunya dengan artis-artis ya spesifik ya. Kemudian ada kontroversi Rasman Arif Nasution yang selama ini sebenarnya Anda mungkin kaget, saya juga kaget.
Selama ini kami kira berada di kubu yang berlawanan dengan petahana, tapi kemudian saat ini bergabung dengan petahana, dipolisikan istri mantan Gubernur Sumut Gatot Pujo Nugroho.
Dituding lakukan penipuan 1,29 miliar.
Dihukum pidana penjara 3 bulan.
Oke. Apakah ini juga dipertimbangkan masak-masak?
Ya, untuk pertimbangan jurubicara itu sebenarnya diserahkan kepada para sekjen.
Tentunya dalam membentuk sebuah tim pasti.
Termasuk Bang Rasman ini berarti siapa yang membawanya?
Pak Rasman itu saya sendiri juga lupa.
Partainya apa ya. Cuma kalau Pak Farhat Abbas saya tahu persis beliau itu dari PKB.
Memang kalau dari diskusi per hari ini sih kami bukan menangkap kesan ya.
Menyimpulkan bahwa memang tipe-tipe juru bicara itu karakternya memang harus ada semua.
Dan itu beda-beda semua.
Ada yang mungkin ya tipenya yang striker gitu ya.
Ada yang tipenya gelandang bertahan gitu.
Terus ada yang ahli bidang A, ada yang ahli bidang B, gitu gitu.
Dan ini juga mungkin dipertimbangkan juga oleh tim Pak Prabowo?
Ada yang ahli perdatakan atau mana.
Oke, iya, itu dia.
Ya, mungkin ya fungsinya Farhat Abbas itu tadi ya.
Jadi Mas Fer, ini juga dipertimbangkan oleh kubu Prabowo menyiapkan.
Ya pastilah, biasa kalau.
Atau mungkin sudah menyiapkan yang tadi berantem dengan disebut berantem dengan Mas Farhat Abbas, Mas Ahmad Dhani.
Itu seru tuh, Mas.
Makanya sebenarnya harus dibawa persoalan jurubicara ini kan konteksnya katanya kita mau adu gagasan, mau kontestasi ide, mau apa namanya.
Ya, pergumulan pemikiran, perdebatan yang sifatnya memang itu.
Dan kemudian yang menjadi persoalan saat ini buat bangsa adalah tentang masalah-masalah yang sifatnya ekonomi.
Jadi tentu nanti jurubicara yang ada di pihak Pak Prabowo Subianto dan Sandiaga Uno adalah jurubicara yang mereka memiliki pengetahuan yang memadai tentang itu.
Tapi dipandang perlu tidak yang seperti ini jurubicara untuk menyerang?
Jadi kemarin kita dituduh soal menggunakan politik identitas segala macam. Jadi tidak perlu ya?
Tapi akhirnya politik identitas itu juga yang menjadi dan mewarnai pikiran Pak Joko Widodo memilih wakil presiden.
Kemarin kita yang dituduh apa namanya menggunakan hoax apa, tapi sekarang jurubicaranya malah tidak mengedepankan.
Apa, tentang konten.
Sebenarnya ya, tapi mungkin juga CNN nampilinnya cuma itu.
Jadi bisa jadi jurubicara yang lain yang lebih ini kan juga ada.
Ini salah satu contoh bahwa kami dibutuhkan untuk meluruskan berita-berita menyesatkan adalah salah satunya soal ekonomi.
Seringkali diberitakan bahwa Indonesia makin miskin, masyarakat makin susah.
Nah, itu yang pertama.
Yang kedua, Indonesia semenjak zaman Pak Jokowi itu tingkat ketimpangannya berkurang setelah 10 tahun itu meningkat di zaman Pak SBY.
Dan peningkatan itu yang paling tajam semenjak era reformasi.
Nah, berita-berita seperti inilah, narasi-narasi seperti inilah yang akan kami tampilkan.
Dan ini akan kami tampilkan diikuti oleh gagasan-gagasan yang di mana gagasan itu kami tuang ke dalam sebuah konsep yang namanya Nawacita Jilid 2.
Tapi juga tetap memerlukan orang-orang seperti Farhat Abbas dan Rasman Arif.
Ya, ya tetap membutuhkan.
Selama masih ada Pak Ferry.
Tapi di kubu Prabowo juga memang merasa tidak memerlukan yang seperti itu.
Sekalipun misalnya relawan juga Ahmad Dhani juga kencang ngomongnya.
Ya, tapi kan berbicara mengenai misalkan Ahmad Dhani kan belum tentu di tim kampanye.
Sebenarnya tim kampanye nasional itu seharusnya, apalagi kemudian dia ditempatkan sebagai jurubicara.
Ya sebenarnya dia harus.
Jadi juru bicara negara.
Karena akan merepresentasikan calon kepala negara.
Jadi yang dibahas materinya pun sebaiknya juga adalah materi-materi yang apa ya sebisa mungkin justru jangan yang ringan.
Yang kayak ini gitu.
Kalau kita kan harus memisahkan antara karakter jurubicara dengan substansinya gitu loh.
Bahwa dia memiliki substansi belum tentu dia nggak menyerang.
Bahwa dia nggak menyerang.
Belum tentu dia memiliki substansi gitu loh.
Kadang-kadang berbicaranya sopan.
Tapi banyak berita menyesatkan.
Nah, itu kan yang sering sering terjadi gitu ya.
Kalau kita kan gini.
Dari gampang, dari 66 janji itu tinggal kita kasih lihat.
Satu, pertumbuhan ekonomi.
Nah, sekarang pertumbuhannya berapa?
Kemewahan penantang ya.
Kemewahan oposisi ya.
Itu nggak bisa dibantah.
Maksudnya kan apa indikatornya jelas semuanya.
Sebenarnya misalkan soal swasembada pangan.
Impor ini segala.
Tapi faktanya di zaman Pak Jokowi ini ekspor pertanian itu meningkat terus.
Nah, ini kan yang nggak pernah dilihat ya.
Kalau kubu oposisi itu kan sukanya mengambil kesimpulan yang besar.
Dari sebuah titik yang kecil.
Jadi misalnya sekali aja impor.
Wah, gimana ini impor.
Misalnya kayak gitu.
Wah, ekonomi hancur karena dolar meningkat.
Padahal kalau misalnya kita melihat picture secara utuh.
Keadaannya nggak seperti itu.
Apalagi disama-samain sama era Orde Baru.
Era reformasi waktu baru masuk.
Itu kan dolarnya tinggi.
Sehingga disama-sama.
wah sekarang nih keadaannya seperti seperti itu
kalau surat tersebut

padahal kan nggak demikian
nah yang seperti itu seperti itu kan substantif ya
Nah, itulah yang kami laksanakan dan ya untuk menangkis yang seperti ini loh.
Kalau misalnya kita melakukan kritik.
Tidak dalam konteks ini ya jurubicara.
Itu juga harusnya pemerintah.
Saya jarang dengar pemerintah sekarang ya.
Terima kasih masukannya.
Akan ini kami akan segera rapatkan.
Dalam tim itu nggak pernah defensif.
Terus malah bahkan.
Ini pengen gara-gara pengen 2019.
Kita kadang-kadang suka susah.
Nyampein masyarakat tuh punya hak untuk.
Melakukan kritik gitu. Orang presiden.
Dijatuhin aja diatur kok boleh.
Dalam demokrasi. Nah, ini kan masa ya. Ini ngeritik.
Gitu. Udah bagus.
Nyampaikannya melalui lisan. Begini.
Diresponnya secara.
Nah, kalau juru bicara apalagi.
empat belas udah mau lima belas
Kan ini sekarang. Ini.
Dijawabnya juga nanti ini soal.
Oke, secara tidak langsung.
Kita sudah melihat.
Setelah jeda kita bahas sebenarnya yang.
Diperlukan oleh masing-masing tim terkait dengan.
Dari sisi marketing politik ya. Nanti kita.
Lihat dari kacamata Mas Nyarwi seperti apa. Tetap di CNN Indonesia Prime News. Tim sesnya secara
seperti apa tetap di cnn indonesia
Kalau kita lihat tadi ada beberapa.
Nama dari tim ses atau.
Kubu Jokowi ya. Apakah yang
Seperti itu diperlukan? Begini.
Kalau misalnya dari Mas Ferry tadi.
Bilang kan nggak perlu harus.
Yang pintar, kemudian.
Mengetahui ekonomi.
Katanya mau ide gagah.
Ide gagasan itu bukan.
Berarti tidak ada yang ngotot.
Oke. Mas Nyarwi, silakan, silakan. Ada.
Global termasuk di kita juga ya.
Selama mungkin tidak hanya.
Pilpres hari ini, yang pemilu yang sebelumnya.
Juga mengalami hal yang sama.
Yang disebut dengan political dumping down.
Jadi dunia politik kita. Dumping.
Dumbing down. Jadi mengalami.
Pergeseran dari hal-hal.
Yang serius gitu ya.
Ke hal yang sifatnya lebih santai.
Rileks, bahkan remeh temeh.
Pasar politik pemilih juga sama.
Ada yang menyimak serius.
Data-data angka pertumbuhan ekonomi.
Tapi ada yang melihat hal-hal yang
Kecil-kecil yang kadangkala tidak diprediksi.
Oleh kandidat atau ketua.
Partai seperti itu. Nah.
Pilihan pilihan seperti itu.
Memang dibutuhkan jurubicara.
Yang variatif ya. Tapi
Variabilitasnya jurubicara.
Ini sebenarnya juga.
Harus dikaitkan dengan.
Strategi marketing politik yang
Standar retorika, dalam retorika misalnya.
Locus ya. Artinya karakternya.
Ya kan, kemampuannya untuk.
Konten dan logika argumen yang dia.
Bangun seperti itu. Nah, termasuk.
Teknik-tekniknya, di situ kan ada tiga biasanya.
Peno itu bikin tiga ya.
Yang pertama attack, kemudian.
Claim, kemudian defend. Jadi attacking.
Seperti apa, defending seperti apa.
Claiming seperti apa. Nah, skill-skill.
Yang begitu itu tentu.
Butuh training dan butuh.
Standar yang harus diperiksa secara.
Hati-hati dan di manage dengan.
Baik oleh tim kampanye, tim pemenangan.
Tentu presiden wapres sebagai kandidat.
Di situ juga harus menentukan menurut saya.
Kenapa? Karena citra dari
Mereka itu dipertaruhkan.
Di para jurubicara ini.
Salah ngomong, salah ini.
Salah itu tentu image-nya bukan.
Ke juru bicaranya, tapi siapa yang apa?
Yang dibawa kandidat.
Yang dinarasikan itu. Nah.
Satu lagi. Menurut Anda pertaruhannya besar.
Tidak jika Sangat besar.
Kubu Jokowi Maruf kemudian.
Razman Arif kemudian.
Ya menurut saya begini, bukan dalam konteks siapa pun ya.
Karena cukup kontroversial. Tapi iya.
Tapi itu cukup besar.
Apa yang begini, kemampuan dari
Kandidat untuk mengontrol jurubicara.
Kalau boleh dibilang kan terbatas.
Kan nggak mungkin kandidat memeriksa.
Atau memanage 90 sekian.
Misalnya kalau 10-10 ada 9 partai,
Sesuatu yang menurut saya agak susah gitu.
Belum personal branding mereka. Jadi kalau kita
Tahu si A, si B sudah dengan personal brand.
Ini misalnya orang udah punya asosiasi.
Nah, apakah personal brand dia
Itu nyambung nggak dengan kandidat yang dia bawa?
Termasuk asosiasi misalnya jubir A.
Dulu berlawanan dengan.
Ya, salah satunya memori publik.
Ada yang panjang, ada yang pendek. Kalau memorinya panjang.
Bisa sampai ke sana, bisa sampai ke.
Kasus-kasus peristiwa yang lain.
Nah, termasuk di sini juga kemampuan di dalam.
Menarasikan, tidak hanya.
Karena gini, memang visi misi itu sebuah narasi.
Memainkan fungsi sebagai pembuat.
Narasi politik. Menafsirkan.
Apa yang kemudian jadi hal hal besar itu.
Yang kadang susah dipaham ke hal.
Yang lebih mudah, hal-hal yang lebih.
Punya emotional attachment ke pasar.
Pemilih dan juga dengan argumen argumen.
Yang pas. Nah, yang begini.
Ini tentu butuh profil ya.
Jurubicara yang pas sesuai dengan target.
Pasar yang cocok juga.
Mas Nyarwi, tapi kalau misalnya saat ini
Yang begitu-begitu kebeli nggak?
Sudah saatnya menurut saya.
Karena begini, kalau kita mau demokrasi kita.
Naik kelas, tentu.
Juga kualitas dari aktor komunikator.
Politik itu juga harus naik kelas dong.
Kalau kita tidak mau naik kelas ya.
Bagaimana ya berhenti stuck di situ.
Tapi intinya begini, supaya demokrasi.
Kita itu lebih apa makin.
Berbobot ya. Komunikator politik.
Itu harus disiapkan dengan baik, spesifik.
Di sini adalah juru bicara.
Training itu pasti. Bahkan ada.
Ada standar, bahkan ada dewan.
Etik atau siapa yang memanage mereka.
Yang mengingatkan kalau terjadi.
Termasuk bukan hanya sekedar seperti dulu.
Kan fokusnya ke tim advokasi.
Yang kasus-kasus hukum. Tapi juga.
Menjaga, memanage image dari.
Karena juru bicara di sini juga brand ambassador.
Sebenarnya mainkan peran di situ.
Jadi menurut saya perlu hati-hati.
Dengan memanage, memilih.
Jurubicara dengan tugas-tugas.
Yang tentu saja tidak, misalnya.
Boleh saja si A dikasih juru peran di sini.
Tapi tiba-tiba nyebrang ke sini.
Tentu di sini kan perlu ya, karena orang.
Claiming dan defense, apakah itu
Juga akan dipertimbangkan oleh Gerindra.
Ya kalau itu teori umumnya begitu.
Tapi kan tadi saya.
Tetap dalam konteks yang.
Si jurubicara itu adalah.
Orang yang memang kita pilih.
Latar belakang keilmuan.
Dan kemudian pengalaman yang memadai.
Plus kemudian juga melakukan.
Komunikasi verbal ya dalam konteks jurubicara.
Tadi bisa nyerang, bisa bertahan gitu, bisa.
Oh begitu ya.
Mas Fer, tapi kalau misalnya. Oke.
Panas, Mas Tapi jangan yang.
Kemudian keluar apa namanya?
Itu terus kemudian.
Apa namanya yang.
Bertahannya pun juga.
Kurang didukung oleh.
Mas Fer, tapi kalau misalnya melihat jurubicara yang.
Ada 109, nanti bisa dicek di media.
Tapi beberapa di antaranya sudah ini.
Kang Oki juga termasuk di antaranya.
Kira-kira yang mau dimainkan oleh petahana itu sudah kebaca.
Belum oleh lawan?
Sebenarnya nggak usah saya yang jawab.
Masyarakat juga udah tahu, udah bisa baca.
Pak Jokowi justru ingin menggunakan.
Apa, ingin menggunakan.
Isu politik identitas ini sekarang.
Oh gitu, itu kesimpulan.
Itu kesimpulan dari.
Karena ternyata dengan.
Itu dalam rangka sebenarnya justru defensif.
Tapi kemudian kan Mas Andi santri milenial juga.
Sugesti kepada masyarakat bahwa.
Atau umat Islam.
Jadi sebenarnya itu menjelaskan.
Sekarang. Nah, ketika misalkan.
Akhirnya memilih Pak.
Ya Santri milenial. Santri milenial. Itu.
Aman dong berarti kan.
Berat ke problem yang.
Yang baru yang sekarang sebenarnya sekarang.
Justru dihadapi oleh masyarakat.
Itu isu yang sekarang.
Ya masalah ekonomi.
Pengangguran, harga-harga tinggi.
Nilai tukar rupiah anjlok gitu.
Itu kan semua orang merasakan.
Saya menanggapi dulu ya.
Kembali lagi sebagai.
Jurubicara Pak Jokowi dan.
Sesuatu yang harus saya luruskan adalah.
Sekarang udah dengan Pak Ma'ruf Amin udah oke. Enggak, udah enggak.
Pengangguran di Indonesia itu.
Faktanya turun terus.
Dan 2017 itu mencapai titik terendah.
Selama era reformasi.
Nah, berita-berita menyesatkan cenderung.
Menjadi hoax itu adalah tugas kami.
Untuk meluruskan tanpa harus.
Apa ya, menyikut bidang hukum sana.
Nyikut bidang hukum sini gitu loh.
Tugas kami adalah meluruskan opini-opini.
Sesat yang dikembangkan oleh.
Penantang seperti yang tadi.
Dikatakan oleh.
Kalau soal pengangguran, Oke.
Masalah pengangguran tadi misalnya. Nah, gitu.
Soal jurubicara ini sendiri justru.
Menampung berbagai karakter yang dibutuhkan.
Oleh strategi kami yang di mana strategi kami.
Mungkin, bukan mungkin ya, tentunya kami.
Nggak bisa jelaskan di sini ya.
Bekal yang di mana.
Bekal inilah yang dimaksud Kang Ferry.
Tadi sebuah substansi gitu ya.
Substansi yang terang-terang.
Dapat meluruskan omongan-omongan.
Atau statement-statement yang kami anggap.
Itu menyesatkan sekali gitu loh.
Nah, ini terkait dengan Pak Maruf Amin yang dipilih.
Dan langsung dituduh dengan.
Langsung dituduh dengan.
Memainkan politisasi agama.
Mungkin inilah yang selama ini.
Mungkin inilah yang selama ini.
Dimainkan oleh pihak oposisi.
Sehingga sekali kami merekrut.
Yang dimainkan adalah seperti itu.
Faktanya kami sendiri nggak pernah memainkan.
Yang dikirim ke kiri dan ke kanan.
Kami biarkan masalah kardus itu.
Bergulir di tangan.
Ini buat saya ini serius.
Ini buat saya serius sekali. Kenapa?
Ini sudah menjadi urusan saya sebagai putra bangsa.
Karena ini persoalan mahar politik.
Dan ini sangat destruktif.
Dan ini cara-cara yang primitif.
Menghancurkan demokrasi di Indonesia gitu.
Makanya saya menyerukan.
Atau saya meminta, kalau menyerukan mungkin terlalu kasar.
Saya meminta tim oposisi itu.
Untuk meminta, untuk membuktikan.
Bahwa itu adalah kabar tidak benar gitu ya.
Soalnya menjadi masalah.
Ini grassroots sudah mulai menganggap.
Itu adalah hal yang wajar.
Pendukung-pendukung mereka sudah bilang.
Ah, wajar saja, ini kan uangnya dia sendiri.
Ini kan ini menganggap wajar ini yang salah.
Ada yang jelas artis ngaku.
Tidak terima duit terus pindah.
Enggak, ini kan koalisi.
Ini kan koalisi Anda sendiri. Sikap partai.
Kita membahas soal wapres. Enggak, itu ada part.
Koalisi Anda sendiri mengatakan bahwa.
Seseorang cawapres Anda.
Kepada A dan B.
Dan parahnya itu dilakukan.
Di saat orang tersebut masih menjabat sebagai wakil gubernur.
Ini membahayakan sekali.
Oke, kita sudah jelas.
Kalau itu tweetnya kita saja tidak menanggapi. Sudah jelas posisinya.
Tetap santun segala macam.
Tidak didasarkan bukti.
Yang lebih terbukti tadi ada pernyataan.

Ini yang mengatakannya adalah koalisi Anda sendiri.
Ini bukan kami yang mengatakan.
Dan grassroots itu sudah menganggap itu hal yang wajar.
Disuruh nyerang apa gimana?
Oke. Kita sudah lihat, kita sudah lihat. Oke.
Oke, karena memang karena ini sekali lagi.
Saya katakan sekali lagi, ini indahnya demokrasi ya.
Semuanya bisa bebas menyerang.
Tapi apa yang harus diwaspadai?
Mas Nyarwi, terakhir singkat.
Problem salah satunya ya dalam campaign ya.
Itu adalah aspek etika.
Dan norma yang harus dijaga.
Komitmen yang harus dipegang dua-duanya.
Nah, problemnya begini.
Kadangkala formulanya itu tidak sama.
Maksudnya gini, ada misalnya.
Orang berargumen ya itu kan pakai logos.
Tapi kemudian yang diserang apa?
Aspek etosnya, kredibilitas orangnya, profilnya.
Dan seterusnya. Contoh begitu.
Artinya apa? Kadang-kala.
Kita berdebat serius soal data.
Soal ini, tapi orang yang memegang data.
Itu yang kemudian jadi maksud saya begini.
Lebih bagus kalau.
Campaign itu pegang aspek normatif.
Kemudian pada logika logika apa?
Dia berjalan. Kalau misalnya aspek
Kredibilitas yang jadi perdebatan di situ.
Konsisten di sana.
Dan tentu saja di situ ada unsur tadi.
Defending itu juga sama, ada etikanya.
Sama dengan attacking, sama dengan klaim.
Terutama claiming ini yang kadang-kala.
Menjadi problem hoax tadi. Karena apa?
Claiming ini kadang bicara ujungnya di data.
Nah, data kalau saran saya.
Buka referensinya, bagaimana.
Supaya publik ikut berpikir data ini benar apa salah.
Karena kalau enggak misalnya ya.
Kita tidak bisa. Demokrasi kita akan nggak naik kelas.
Kalau nggak mengajak publik kita.
Demokrasi kita mudah-mudahan naik kelas di 2000.
Semakin menarik. Terima kasih.
Mas Nyarwi. Sama-sama. Kalau.
Terima kasih Mas Ferry, terima kasih sudah bergabung.
Di CNN Indonesia Prime News.
Dan kami segera kembali tetap di.